Kondisinya lemas dan juga muntah-muntah, sehingga ini segera kita.
Pak, untuk evakuasi warga ini karena apa, Pak?
Ya, karena ini dari warga kita yang ada di RT 4 RW 1.
Ini tadi ada temannya melaporkan ke posko kita bahwa temannya sakit.
Dan hari ini kondisinya lemas dan juga muntah-muntah, sehingga ini segera kita evakuasi.
Kebetulan kami dibantu dari pihak British Polda, sehingga kita bisa melaksanakan evakuasi ini dengan perahu karet.
Ini dengan Forkopimcam kita bareng-bareng untuk bisa menjemput sang pasien ini.
Untuk bisa dibawa ke posko kesehatan untuk.
Selanjutnya nanti akan penanganan selanjutnya nanti dari pihak ada pos kesehatan yang dari puskesmas ada.
Dari Rumah Sakit Tugu yang dari provinsi ini siap untuk mengevakuasi.
Menindaklanjuti laporan dan penerimaan pasien ini.
Untuk yang mereka hadir sendiri banyak, Mas. Tapi untuk yang kita evakuasi di lokasi banjir.
Pak, nanti bila ada warga lain yang membutuhkan bagaimana Pak dengan evakuasi serupa Pak?
Siap, ini dari Polrestabes siap standby di lokasi posko kita.
Sampai dengan selesainya pelaksanaan posko ini.
Jadi dari pasukan perintis termasuk dari Forkopimcam kita siap siaga di lokasi.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.